Hakim Agung pada Kamar Perdata Mahkamah Agung, Hamdi mendapatkan gelar Profesor Kehormatan bidang hukum.
Dari Fakultas Hukum Universitas Sultan Agung, Unissula, Semarang, Jawa Tengah.
Rapat Senat terbuka terkait pengukuhan gelar kehormatan ini dilakukan di Auditorium Unissula Semarang, Rabu siang.
Rektor Unissula Gunarto dalam sambutannya memberikan ucapan selamat kepada Profesor Hamdi.
Menurutnya, pemberian gelar Profesor Kehormatan ini sudah sesuai dengan Peraturan Menteri Pendidikan.
Kebudayaan Ristek Permendikbudristek Nomor 38 Tahun 2021.
Mengenai pengangkatan profesor kehormatan bagi non-dosen, baik pada perguruan tinggi negeri maupun swasta.
Selamat kepada Profesor Dr. Haji Hamdi SHMH.
Beserta istri, anak-anak, dan keluarganya yang hari ini dikukuhkan menjadi guru besar di bidang hukum.
Sementara itu Hakim Agung pada Kamar Perdata MA, Hamli, mengaku bersyukur atas gelar kehormatan ini.
Hamdi berharap hukum bisa bermanfaat bagi generasi saat ini maupun yang akan datang, khususnya dalam bidang lingkungan hidup.
Permohonan penyegeraan melalui tuntutan provisional sebagai solusi hijau dalam pemulihan lahan gambut yang rusak akibat pembakaran.
Tulisan ini berdasarkan pengalamannya sejak tahun 2000 saat memutus perkara yang pertama kali di Indonesia.
Menggunakan pembuktian scientific evidence dalam perkara pidana.
Selain itu, penelitian Hamdi juga mengungkap masalah pemulihan lingkungan tidak hanya di pengadilan saja.
Tetapi juga harus disegerakan agar lingkungan tidak bertambah rusak.
Penyelesaian masalah pemulihan lingkungan itu tidak hanya dapat selesai hanya dengan putusan begitu saja.
Tetapi ada suatu terobosan yang harus dilakukan bahwa pemulihan lingkungan itu tidak sama dengan pemulihan-pemulihan gugatan biasanya.
Dia harus didahulukan, dia harus disegerakan. Jangan sampai menunggu lingkungan itu bertambah rusak dan biaya pemulihannya bertambah besar.
Dan merugikan bagi semua masyarakat hidup. Tidak.
Makhluk hidup hewan, binatang, dan tumbuhan juga termasuk makhluk hidup manusia.
Bagi Hamdi, lingkungan juga merupakan subjek hukum sehingga harus mendapatkan perlindungan hukum yang diwakilkan oleh suatu badan hukum atau orang.
Prahyuda Febrianto, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.